Tertarik kita membahas ada Golkar, ada uang biasanya.
Bicara tentang uang.
Kita akan menarik juga bila kita berbicara tentang kekayaan yang dimiliki para calon ketua umum Partai Golkar ini.
Kita akan lihat ada tiga calon yang kami presentasikan yang tercatat memiliki harta paling banyak.
Menurut catatan laporan harta kekayaan pejabat negara.
Saya akan membawa Anda ke yang pertama, Anda tidak asing dengan wajah beliau, Setia Novanto.
Mungkin Anda kenal ketika beliau ada di Amerika Serikat bersama Donald Trump, salah satu pejabat ataupun juga salah satu calon presiden Amerika.
Kita lihat, ini adalah Setia Novanto.
Kita akan berbicara mengenai harta kekayaan Setia Novanto.
Memiliki perusahaan di bidang peternakan, bahan baku tekstil, kertas, transportasi, serta bisnis hotel.
Dan juga Anda jangan lupa ada lapangan golf bertaraf internasional.
Mungkin Anda salah satu yang pernah menikmati fasilitas tersebut.
Kekayaan Setia Novanto saat ini bernilai 49.150 dolar Amerika Serikat.
Dan lebih dari 114 miliar rupiah.
Kita lihat ini adalah beberapa posisi yang memang saat ini dimiliki oleh Setia Novanto.
Chairman Nova Group Jakarta tahun 1999 hingga sekarang.
Direktur PT Menara Wenang Jakarta 1992 hingga sekarang.
Dan Komisaris PT Dwi Setia Indo Lestari.
Selanjutnya kita lihat lagi ada komisaris PT Nagia Plaza Hotel Batam.
Kemudian Komisaris Utama PT Orienta Sari Mahkota Jakarta.
Bahkan pemilik Tea Box Cafe dari tahun 1996 hingga saat ini.
Dan jangan lupa di karir politiknya kita lihat saat ini pernah menjabat sebagai wakil bendahara.
Kemudian Bendahara Umum pada tahun 2009.
Kemudian tahun 2014 hingga tahun 2019 Wakil Ketua Umum Partai Golkar.
Selanjutnya kita masuk ke tokoh kedua.
Kita lihat, Anda mungkin juga tidak asing dengan wajah beliau.
Kita langsung saja ke posisi kedua.
Ini adalah salah satu juga Aziz Samsudin.
Ini adalah salah satu juga tokoh calon ketua Partai Golkar.
Kita lihat ini merupakan anggota DPR dan dipercaya sebagai Ketua Komisi 3 DPR periode 2009 hingga 2014 oleh fraksi Partai Golkar.
Kekayaannya saat ini tercatat mencapai 24.999 dolar Amerika dan lebih dari 58 miliar rupiah.
Kita lihat lagi bahwa beliau juga merupakan dosen Fakultas Hukum.
Universitas Trisakti, anggota Komisi 3 DPR.
Dan kita langsung saja ke yang ketiga.
Ini adalah Airlangga Hartarto.
Erlangga Hartarto adalah anggota Komisi 7 DPR periode 2009 hingga 2014 yang berasal dari Partai Golkar.
Kekayaannya saat ini lebih dari 46 miliar rupiah.
Hingga 2009 menjabat sebagai anggota DPR.
Hingga 2009 juga wakil bendahara dalam pengurus DPP.
Partai Golkar. Ini adalah beberapa posisi bisnis Airlangga Hartarto.
Salah satunya mungkin saya sebutkan sedikit.
Presiden Komisaris dari PT Fajar Surya Wisesa Tbk dari tahun 1989 hingga sekarang.
Dan Presiden Direktur PT Jakarta Prime Crane dari tahun 1991 hingga sekarang.
Dan Indra, bila kita berbicara mengenai kekayaan Partai Golkar.
Saya selalu ingat, saya pernah bertemu dengan beberapa analis, kemudian juga pengamat politik.
Seperti rimbunnya partai.
Begitu pula ini merupakan.
Seperti yang Anda jelaskan tadi Hera.
Saya jadi paham kemudian salah satu analis politik yang sempat mengulas tentang Partai Golkar ini.
Ketika membahas mahar 1 miliar.
Sekarang sudah menjadi sumbangan.
Saya menjadi paham 1 miliar itu terlalu kecil.
Nah, kalau melihat apa yang Anda jelaskan tadi.
Memang benar kemudian menjadi terlalu kecil.
Jadi hal yang sangat kecil ya.
Semua mungkin sangat besar begitu.
Terima kasih, Hera.
Kita ke informasi selanjutnya.